kita balik lagi ya bang
Kriteria usia dalam penerimaan peserta didik baru adalah satu dari sekian banyak masalah yang menuai polemik.
Salah satu masalah klasik lainnya adalah soal ketimpangan jumlah sekolah negeri.
Terutama di tingkat SMP dan juga SMA yang jumlahnya lebih sedikit dibandingkan dengan jumlah lulusan di jenjang sebelumnya.
Data Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan mencatat, di DKI Jakarta jumlah sekolah dasar mencapai 2.364 sekolah.
Dengan 1.449 di antaranya merupakan sekolah negeri.
Namun, jumlah sekolah menengah pertama negeri hanya
Dan sekolah menengah atas negeri berjumlah 117 saja.
Fenomena ini memunculkan masalah.
Banyak calon peserta didik yang tinggal di daerah padat penduduk kehilangan kesempatan.
Untuk melanjutkan studi di sekolah negeri yang lebih murah biayanya dibandingkan sekolah swasta.
Anggota Komisi Perlindungan Anak Indonesia Bidang Pendidikan Retno Listyarti menyatakan,
Ketimpangan jumlah sekolah terjadi secara nasional.
Problem yang memang klasik.
Namun DKI masih punya angka yang lebih baik.
Kalau kita contohin tadi barusan DKI Jakarta, dia jauh lebih baik.
Karena di wilayah-wilayah lain lebih parah lagi.
Saya contohkan yang dekat Jakarta, misalnya Kota Bogor.
Kota Bogor itu punya 200 SD negeri.
Tapi begitu dia ke SMP hanya 20.
Begitu ke SMA hanya 10.
Nah, ini kan menunjukkan bahwa
Ya sangat sedikit.
Semakin ke jenjang yang lebih tinggi semakin sedikit.
Itulah kenapa kemudian orang tidak bisa melanjutkan ke sekolah negeri, akhirnya putus sekolah.
Komisi Perlindungan Anak menyarankan.
Pemerintah daerah dan pemerintah pusat bersinergi untuk membangun sekolah-sekolah negeri baru.
Terutama di jenjang sekolah menengah pertama atau SMP.
Namun, PLT Dirjen Pendidikan Dasar dan Pendidikan Menengah Kemendikbud Hamid Muhammad Lot.
Pesan singkatnya menyatakan hal sebaliknya.
Menurutnya, pembangunan sekolah negeri belum penting untuk dilakukan saat ini.
Dan justru berpotensi untuk mematikan sekolah-sekolah swasta.
KPAI mencatat selama 3 tahun sistem zonasi dalam penerimaan peserta didik baru.
Sudah memantik sejumlah daerah untuk menambah jumlah sekolah.
Kota Bekasi menambah 7 SMP negeri baru.
Tangerang membangun 9 SMP.
Dan Kalimantan Barat mendirikan satu SMA negeri tambahan.
Tambahan di Pontianak. Mahardika Utama, Dwi Prasetyo, Jakarta.